Kita harus ke Kertanegara terlebih dahulu. Ada deklarasi yang dilakukan oleh kubu Prabowo.

Karena sekarang sudah pernah kita buktikan bahwa ulama itu adalah pengayom masyarakat.
Ulama bisa memberikan pembimbing, bisa mengawal, bisa memberikan nasihat.
Agar pimpinan negara Republik Indonesia tidak jalan semaunya sendiri.
Tidak ada kontrol, Wapres dijadikan seperti ban serep.
Itu kita tidak mau lagi terjadi.
Kalau tidak daftar masih bisa diperpanjang 7 kali dua kali, 7 hari kali.
Enggak ada. Siapa bilang? Itu undang-undang.
Tidak memaksakan karena kami cinta dengan Pak Prabowo.
Pak Prabowo ini sudah mengalami kekalahan dua kali.
Kami tidak mau yang terjadi berikutnya.
Kita tidak bilang harga mati, kita mendiskusikannya.
Saya tidak tahu PAN, kalau PKS bisa terima.
Akan dibahas nanti di Ijtima terbatas, di musyawarah terbatas.